Gambar drone yang dirilis pada Kamis kemarin memperlihatkan sebuah gedung apartemen yang membara di sebelah barat laut Kiev, ibu kota Ukraina.
Kerusakan diakibatkan serangan Rusia yang dilakukan sepanjang Rabu.
Situasi yang diperlihatkan sebuah drone ini hanya berada 50 km barat laut dari ibu kota Kiev, Ukraina.
Penduduk di kota kecil ini pun bersiap meninggalkan kota, sedangkan jumlah korban tewas atas serangan di gedung apartemen ini belum diketahui dengan pasti.
Hingga saat ini, Kiev dan kota besar lainnya masih berada di tangan Ukraina.
Namun Perserikatan Bangsa-Bangsa menyebut sekitar 1 juta orang telah meninggalkan Ukraina mencari perlindungan ke sejumlah negara seperti Polandia dan Eropa Barat lain.
Sejumlah pihak menyebut sasaran invasi Rusia ialah untuk merebut Kiev dan memaksa sejumlah perubahan seturut kehendak Rusia.